Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Positi lagi ngapain sih? Ini kayu susah banget diajak.
Kerjasamanya ini. Hah? Hah? Empok Siti, kenapa kayu bakar Empok Siti ajak kerjasama?
Perih banget ini mata. Kita boleh bantu positif enggak? Iya. Boleh. Oh, mau bantu? Boleh, boleh.
Kenapa sih orang mau pegang? Kan saya juga lapar, Pak De. Bukan masalahnya itu.
Ini kan cuma satu.
Ustadz doang yang lapar, saya juga lapar. Terus gimana nih, cuma ada sepiring? Ah, sekarang begini. Untuk menunjukkan sportivitas, konsekuensi, bagaimana.
Kalau kita sweet, yang menang dia dapetin makanan. Gimana? Boleh, dengan catatan. Tapi
Yang lebih enak lagi kalau misalnya Pak Ustadz jempol, saya kelingking. Oh siap. Oke. Siapa takut? Iya. Sekali aja ya. Iya.
Rezeki nggak ke mana.
Ada yang aneh, Pak. Nggak ada yang aneh. Nggak suka sama kelingking. Oke, Pak Ustadz pakai kelingking.
Satu, dua, tiga. Hah, saya menang lagi kan? Bener kan?
Ya, emang udah nasib. Tapi Pak De.
Kayaknya ada yang aneh sama nasi ini. Aneh apa? Kok agak berantakan ya? Bukan agak lagi sih.
Berantakan nasi ini. Ini nasi itu bekas yang pakai daun tuh namanya itu apa? Liwetan. Liwetan.
Jadi ini Pak De yang makan sendiri nih?
Saya nggak boleh ikut makan ya?
Ya kan tadi yang menang siapa?
Enak mah.
Enak Pak de ya?
Saya nggak mau dikasih dikit gitu, Pak de.
Jadi saya nggak boleh makan kan?
Dikit aja Pak De, dikit aja.
Yang segitu. Aku stop dulu.
Dengar tuh.
jangan jangan punya nasi nih
Main makan makan aja sih.
Ya.
Balapan.
Ketahuan jadi gak enak kitanya. Ayo, udah, ayo cepet. Sini.
Yang sedekah buat monyet dihabisin.
Berarti monyetnya lagi kelaparan, lagi keroncongan mungkin.
Pada kabur.
Akhirnya jadi berantakan kayak gini deh.
Udah, kita balik aja yuk.
Kasih sedekah buat monyet.
Kamu menghina Pakde.
Kamu samain Pakde sama monyet.
Ini kayu susah banget diajak kerjasamanya ini.
Kenapa kayu bakar Mpok Siti ajak kerja sama?
Jadi perih banget ini mata.
Kita boleh bantu Positi.
Oh, mau bantu.
Di mana Dakocan?
Di sini cuma ada positif doang.
Ini udah kocak.
Ini di hutan nggak ada.
Ini pasti dakucan.
Muka Positi tuh serem.
Kayak dakocan tuh lihat hitam-hitam gitu tuh.
Eh, kagak, jangan begitu dong.
Ini tetap positi yang paling botoh.
Yang Kunanta doang yang punya.
Ade masih.
Tadi katanya muka Positi hitam.
iya tuh liat tuh
Lihat tuh.
Dari tangan Pak Siti ya.
Masa sih?
Stay.
Aduh, aduh, puyeng banget dah.
Kalau main sama kerincingan begini nih.
Sekarang kita udah jangan bercanda mulu.
Positi juga udah lelah banget.
Ini masih banyak kerjaan.
Ayo sekarang bantuin Positi biar kelar nih masaknya.
Aku bantuin ya, Pak.
Ya itu cabe buang.
Kita pasang di sini aja, Pak De, nih petunjuknya.
Pasang di sini aja.
Mamang udah pas nih.
Udah pas banget ini.
Oh, ya udah kalau mau begitu.
Makanya dari serem banget ini.
Ah, beres Pak De.
Gimana mau nyasar?
Ulala, kok bisa, Pak De?
Lah, gimana sih, Pak De?
Pak Ustadz, makanya lihat-lihat dulu.
Sarungnya belum diturunin.
Lagian Pak Ade sih.
Harusnya dicek dulu, diteliti dulu.
Segala kayak sarung bisa ketempel begitu.
Lagian Pak De.
Ngasih petunjuk arah.
Ken sarung, Ken sarung.
Aduh.
Yang dipegang pohonnya, Pak Ustadz.
Saya yakin ini benar, Pak De.
Ya, kekencangan, Pak De.
Saya terlalu bersemangat, Pak De.
Kalau begini pasti para santriwan maupun santriwati.
Nggak akan nyasar pas lagi jurit malam.
Jadi penunjuk arah kita ke sana.
Bentar, ini masih ada satu.
Aduh, pade, pade, pade.
Kalau saya pikir-pikir.
Kalau kita ke mana mana berdua.
Terus nemu pohon, pakuin lagi berdua.
Nemu lagi pohon, pakuin lagi berdua.
Itu lama kelarnya.
Lebih baik kita sekarang mencar aja.
Ide bagus itu.
Pakde ke sana.
jangan gitu gituan jangan gitu gituan
Gak enak denger di kupingnya.
Takut juga kan?
Kita kan kadang-kadang.
Saya tahu itu suara Pakde.
Pakde juga tahu itu suara saya.
Tapi kan entah kenapa.
Siapa tahu beneran gitu ada serigala.
Kan kita jadi jaga-jaga aja gitu.
Bisa jadi.
Sekarang begini aja deh.
Mendingan kita berdua aja ke mana kek.
Ya udah, Pak De.
Kita bareng bareng aja lah ya.
Kemarin.
Lama kali. Nah.
Ini.
Buat aku.
Apa sih kamu dua?
Kamu kan udah ada tuh.
Gak apa-apa tukeran kek.
Tuh lihat dong.
Itu si Dodot pink ya, Dot.
Nggak ada alasan dong.
Ya kan ya, Dot?
Kecil.
Kenapa sih kalian ini berantem terus?
Aku makanannya mau diambil, Ustadz.
Makanan aku pink, piringnya pink, woi.
Udah, itu kan cuma warna piring doang.
yang penting kan kalian
Semuanya dapat kan makanan?
Lilis, Ayu sama Butet.
kalian kembali ke santri pati ya
Udah, sebelum makan.
Kalian semua berdoa dulu ya.
Allahumma barik lana.
Wah, lagi pada makan malam.
Ada ragi di atas kedongdong.
Artinya kalau bisa bagi dong.
masya allah enggak
Begini Pak deh.
Ada nasinya, tapi cuma buat Ustaz Ridwan.
Nggak apa-apa ya Pak De ya.
Oh iya, sekalian juga kita mau keliling-keliling.
Mau pasang tanda buat jurit malam.
Ridwan, habisin makanannya ya.
Kalau bisa jangan dikunyah.
Langsung telan aja biar cepet kenyang.
Dorong pakai air.
Gak apa-apa.
Enggak, saya jadi nggak enak.
Enak kok makan, masa nggak enak?
Kita yang enak.
karena kan dapat makanan
Ke tempat yang tadi kita ini.
Tunggu, kalian berdua mau ngapain emangnya?
Ya, pokoknya ada perlu aja.
Oke, tapi jangan lama-lama ya.